Kecewa uang ganti rugi belum dibayar, sejumlah warga Jatikarya, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Membuka palang pintu otomatis di Jalan Tol Cimanggis Cibitung pada Rabu sore.
Mereka sempat membebaskan pembayaran akses masuk kendaraan di gerbang tol Jatikarya 2.
Selain itu, dalam aksi unjuk rasa tersebut, warga juga sempat menutup akses tol keluar dan masuk kendaraan.
Yang akan melintas di gerbang tol tersebut.
Bilangin Pak Presiden Jokowi, tanah saya 22 tahun belum dibayar.
Warga turut memasang dua tenda lengkap dengan spanduk bertuliskan pelanggaran HAM.
Dan permintaan pertolongan kepada Presiden.
Unjuk rasa ini menyebabkan kemacetan hingga terpaksa dibubarkan oleh Kapolres Metro Bekasi Kota.
Warga mengaku terpaksa berunjuk rasa lantaran penantian uang ganti rugi atas lahan.
Yang saat ini dipergunakan untuk pembangunan tol tak kunjung dibayar oleh pihak pengembang Cimanggis Cibitung Tollways.
Warga desa.
Jemundo, Sidoarjo, Jawa Timur pada Rabu pagi dikagetkan oleh sejumlah pekerja.
Yang membongkar dan memasang pondasi di tengah jalan antar desa.
Menurut keterangan warga, pembangunan di jalan itu dilakukan oleh seorang warga.
Yang menjadi pemilik tanah di jalan itu lantaran kalah dalam pemilihan kepala desa pada 19 Juni kemarin.
Padahal jalan itu menjadi satu-satunya jalan yang bisa dilewati oleh kendaraan roda 4.
Dan menjadi akses utama warga sejak puluhan tahun lalu.
Pembangunan pondasi di jalan itu akhirnya bisa dihentikan oleh polisi dan perangkat desa.
Yang datang ke lokasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.